Aku tuh gak mau ikut sama dia, jadi tolongin aku ya.
Eh, kalau sekiranya dia lu bawa pergi, kita mau dapat apaan?
Kita udah keluar duit banyak buat dia makan apa segala macam.
Iya. Tahu nggak? Aku senang di sini. Pulang, ayo.
Jangan banyak bacot gue.
Bau apa tuh?
Bau kayak bau daun kentut-kentutan.
Itu namanya hair fertilizer, penyubur rambut.
Soalnya Bang Muklis tuh botak, jadi kasihan tau nggak?
Kalau gitu lebih bagus gue dong.
Gondrong, lebat rambutnya, ikel, iketan lontong.
Eh, tahu nggak? Kalau kita semua dapat uang dari Daddy,
Kalau Bang Sueb.
Harus di rebonding biar lurus rambutnya.
Kalau you harus ditumbuhin rambutnya.
Banyak cream bath dan pakai hair fertilizer itu, oke?
And your skin, kulit-kulitnya pada kasar-kasar semua, hitam-hitam.
Wah, ih, dekil tau gak sih?
Pokoknya kalian harus luluran, scrub, sama berendam di lumpur.
Lumpur Lapindo maksudnya?
Ih, diam dulu.
Pokoknya kalian harus upgrade dari ujung kaki sampai ujung kepala, oke?
Yaudah, sana pergi.
Bang, lu kayaknya pakai juga nih, Bang.
Tentu mesti di
Ye, lu tuh yang jelek, udah botak, bau, sulit rezeki.
Yeay. Makanya.
Ah, udahlah. Sekarang kita mesti mikir, Bang.
Bagaimana strategi kita buat ngambil duit tebusan?
Ya mikir dong lo.
Abang juga mikir dong.
Bukannya mikir malah.
Urusannya itu loh.
Itu obat pano ngapain buat ngelicinin rambut?
Ah, bener, Bang?
Kita pulang sekarang.
Boleh tau nggak?
Ra, jangan berisik dong.
mereka pikir aku yang nyulik kamu tau gak
Nggak mau pergi, aku betah di sini, tahu nggak? Ra, itu.
Eh, ngapain? Mau ngapain?
Urusan gue tuh nyulik si Laura.
Eh, knalpot.
Kalau kita nyulik tuh ada duitnya daripada disuruh sama Sultan cuma dapat transport doang.
Aku tuh gak mau ikut sama dia, jadi tolongin aku ya.
Eh, kalau sekiranya dia lu bawa pergi, kita mau dapat apaan?
Kita udah keluar duit banyak, buat dia makan apa segala macam. Rugi bandar dong, ya nggak?

Tahu nggak? Aku senang di sini. Pulang, ayo. Eh, enggak. Lu.
Jangan banyak bacot.
Gue.
nanti aku udah bilang aku tuh sering pengen disana tau gak
Kamu yang keterlaluan.
Orang tua kamu itu nyariin kamu kalang kabut, tau nggak?
Mami berarti aku nggak sayang lagi sama aku. Ra.
Yang namanya orang tua itu pasti sayang sama anaknya, tahu nggak?
Sebenarnya tuh gak sayang sama aku.
Mereka maksa aku masuk ke pesantren, padahal aku nggak mau.
Ngeselin banget tau gak?
Pak, uangnya sudah saya siapkan.
Kapan dan di mana kita harus ketemu.
Oke, temuin saya jam 10 di tempat biasa.
Kamu lagi bersama dengan Laura ya?
Ternyata kamu otak dari penculikan ini ya?
Bukan, Pak, bukan, Pak.
Bukan, Pak. Saya justru mau.
Sekarang juga kamu saya laporkan ke polisi.
dari dari ini laura jangan panggil polisi please
enggak kamu itu gimana sih
Ronald, halo. Dari ini Laura, jangan panggil polisi, please. Enggak, kamu tuh gimana sih? Sekarang Dari mau panggil polisi, terus gimana? Kamu bisa masuk penjara, tahu nggak?
kamu bisa masuk penjara tau gak
pokoknya kamu harus ngejelasin ke orang tua kamu kalau aku gak bersalah
Enggak, aku nggak mau.
Udah, kamu harus tanggung kalau aku masuk penjara.
Aku nggak bisa, nggak mau.
kamu gak mau
Kalau kamu masuk penjara, aku nggak bisa tanggung, nggak bisa. Ya udah.
Tuh kan, sekarang kamu yang kesel sama aku. Aku.
Gak mau kenal sama kamu, tau gak?
Rangga nyebelin banget sih. Gara-gara dia, aku nggak bisa ngerjain dari
Lagi. Oh, stupid banget.
Jadi bagaimana, Bos?
Ya kalian harus tangkap anak itu.
Ya siapa lagi kalau bukan Rangga?
Cari dia, bawa ke sini.
Apaan nih?
Mana si Laura?
Barusan gua ke sini.
Sekarang gua ke sini lagi.
Ke mana tuh anak?
Lu umpetin di mana?
Kalau nggak gua gamparin lu.
Saya beneran nggak tahu, Bang.
Nah, itu dia tuh anak.
Eh, jangan lu.
Mau ke mana? Ih.
eh mau kemana

Percuma kamu kasih tahu Daddy yang sebenarnya.
Daddy tuh gak akan dengerin kamu.
Sekarang kamu ngapain kabur sama aku?
Kamu yang mau ngapain?
Aku juga nggak tahu.
Ya, ke mana aja?
Tapi yang pasti nggak ke pesantren.
Ini semua tuh gara-gara kamu, tau gak?
Ra, udah sampai.
Udah sampai. Turun yuk. Lagi enak-enak tidur kenapa
Ra, ini trayeknya udah habis.
Udah di terminal tau nggak?

dengan menyaringan diri kita